Sebuah mobil menerobos pemeriksaan dan menabrak anggota polisi.
Yang tengah melakukan kegiatan penyekatan mudik Lebaran 2022.
Dalam video dicantumkan lokasi kejadian terjadi di Prambanan.
Kapolres Klaten AKBP Edi Suranta Sitepu membenarkan kejadian tersebut.
Polisi menambahkan, kejadian ini terjadi pada Sabtu sore 8 Mei kemarin.
Di pos pengamanan Prambanan, Klaten, Jawa Tengah.
Pengemudi ditangkap dan dilakukan pemeriksaan di Polres Klaten.
Sementara itu, polisi yang ditabrak mengalami luka ringan.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.